Di musim kompetisi tahun ini, salah satu pemain yang akan menjadi andalan NSA Mountain Gold Timika adalah pemain naturalisasi asal Filipina, Ebrahim Emio Lopez.
Pemain yang akrab dipanggil Biboy ini terakhir tampil di IBL tahun 2016 saat membela klub Aspac Jakarta.
b boy tercatat juga tiga kali memperkuat tim nas basket indonesia di ajang sea games tahun dua ribu tiga belas dua ribu lima belas dan dua ribu tujuh belas
gara gara no big man dan walaupun dominant big man itu yang butuh every team butuh lah sama dominant big man
Butuh, every team butuh lah sama dominant big man. Tapi posisi 1, 2, 3.
Selain B-Boy, klub yang ditangani pelatih kepala AF Rinaldo ini juga merekrut sejumlah pemain baru asal Papua seperti Emmanuel Onawame dan Ahmad Jufri.
Selain itu, NSA juga telah diperkuat oleh dua talenta basket Papua, Melkisedek dan Hengki.
Meski minim pemain.
Big Man dan ditinggalkan dua pemain pilarnya Widianta Putra Teja dan Lutfi Koswara.
Nsa optimis akan tetap dapat bersaing di IBL tahun ini.
Setelah musim lalu kompetisi harus dihentikan akibat pandemi.
IBL rencananya akan bergulir.
Bergulir kembali Maret mendatang di mana seluruh tim tidak diizinkan menggunakan pemain asing.